Begitu kental dan hangat. Rumah makan seluas 9.000 meter persegi ini tidak hanya sekedar menjual
Memasak paella membutuhkan waktu sekitar
Yang semua yang mendengarkan juga, gue nggak tahu ya teman-teman yang lain gimana, tapi gue sih.
Jadi adonan perlu dicairkan kembali dengan gula pasir cair. Ini, Bang.
Karena ini dulu kan bibit-bibit kelapa ini dari Sulawesi bawa ke sini.
Ya, mungkin besok sedikit agak terganggu karena penuhnya massa.
Aturannya tercantum dalam Peraturan Daerah Nomor 4 Tahun 2018.
1,7 juta itu tidak mencerminkan jumlah yang sebenarnya dari warga negara Indonesia yang ada di luar negeri.
Misalnya cedera siku, elbow.